Kepolisian Resor Kabupaten Karawang, Jawa Barat memprediksi pergerakan arus mudik di jalur Pantura Karawang masih akan terus terjadi hingga mendekati Idul Fitri 1444 Hijriah.
Sejak 16 hingga 19 April dini hari, jumlah kendaraan yang melintas di jalur arteri Karawang meningkat, tercatat lebih dari 101 ribu unit.
Peningkatan arus lalu lintas dipengaruhi oleh sejumlah faktor seperti dimulainya masa cuti bersama.
Serta masuknya kendaraan roda 4 ke jalur arteri, imbas kepadatan lalu lintas di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Untuk melancarkan arus lalu lintas di jalur arteri, sejumlah area putar balik atau U-turn dan persimpangan kecil ditutup.
Polres Karawang memprediksi puncak arus mudik di jalur arteri Karawang terjadi sehari sebelum Lebaran.
Untuk Polres Karawang sendiri kita sudah mempersiapkan personil menggelar di sekitar jalur arteri, khususnya di Pantura ini.
Dan membangun beberapa pospam yang ada di wilayah Kabupaten Karawang.
Jadi Mas, kita ketahui lonjakan kendaraan dari H-5 sampai dengan sekarang H-4 mengalami kenaikan signifikan.
Dan mungkin akan ada puncak arus mudik di H-1.